Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Update.
Artis Gisella Anastasia kembali menjadi perbincangan di media sosial karena kasus dugaan video asusila.
Kasus ini bukan yang pertama kali menimpa dirinya.
Karena sebelumnya pada Oktober lalu, Gisel pernah membantah sebuah video yang beredar yang disebut sebagai dirinya.
Nama artis Gisella Anastasia menjadi perbincangan di media sosial terkait dugaan video asusila.
Berisi sosok yang dinilai mirip dengan dirinya.
Tagar Gisel hingga kasian Gempi pun meramaikan trending topik Twitter sejak Sabtu pagi.
Hingga Sabtu sore belum ada keterangan resmi dari Gisel terkait hal ini.
Meski mengaku belum mengetahui detail, Polda Metro Jaya memastikan akan mengecek kasus ini.
Tersebarnya video asusila berisi sosok yang mirip dengan Gisel bukanlah pertama kali terjadi.
Sebelumnya pada Oktober 2019,
Gisel pernah melaporkan beberapa akun media sosial yang diduga menyebarkan video asusila yang dikaitkan dengan dirinya ke Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Pasal yang dilaporkan terkait penyebaran video bermuatan asusila atau pencemaran nama baik.
Atau menyebarluaskan video bermuatan pornografi, di antaranya UU Informasi dan Transaksi Elektronik dan Undang-Undang tentang Pornografi.
Selain menyerahkan barang bukti,
Gisel juga mengaku jika diperlukan dalam proses hukum akan menyiapkan saksi.
Yakni manajernya yang diakui paling dekat dengan dirinya.
Hafal ya berapa akun. Ada berapa?
Karena banyak, karena semuanya.
Jadi dari Twitter, dari Instagram, tapi sedikit ya, lebih banyak tuh di Twitter, Twitter, Twitter sih yang kena banyak bisa.
Cuman itu dia, dari semuanya kita nggak tahu apakah bisa benar-benar.
Dapetin semua atau enggak gitu.
Jadi aku lumayan deg-degan.
Dari tadi juga kan namanya orang awamnya nanya melulu.
Kira-kira bisa nggak sih dapet yang pertama bikin fotonya, kira-kira bisa nggak sih gitu.
Ya kalau mereka jawabnya pasti selalu ya nanti diusahakan gitu.
Ya, sejauh ini.
Akan nunjuk siapa aja? Kalau kerja ya paling manajer aku yang paling deket sama aku, udah itu aja sih.
Saat itu Gisel membantah perempuan yang ada di dalam video yang tersebar di media sosial Twitter hingga grup WhatsApp itu adalah dirinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.